Sebelumnya Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo menduga ada motif tertentu terkait penyebaran KTP elektronik yang sudah kedaluwarsa.
Cahyo menyebut KTP elektronik yang tercecer merupakan KTP elektronik keluaran tahun 2011 sudah kedaluarsa.
Dan ia menjamin ribuan keping KTP elektronik yang tercecer itu tidak akan mengganggu daftar pemilih tetap.
Cahyokumolo juga mengatakan sudah mengetahui motif dibalik peristiwa ini.
Kendati demikian, ia masih menunggu hasil penyelidikan yang dilakukan kepolisian.
Tjahjo akan menyerahkan kasus ini sepenuhnya kepada polisi. Ini dijamin nggak akan ada, saya tanggung jawab, saya siap dipecat.
Memang sampai ada satu nama pun, satu data pun sampai tercecer mengganggu konsolidasi ini, saya siap dipecat. Dan ini nggak ada hubungannya dengan
Loh, pengawasan ya sudah nih oknum, dia bermain kok.
Sekarang sedang diusut oleh polisi.
Ini cetakan 2011, 2012 loh kok dicecer sekarang.
Motifnya apa? Dibuang sekarang.
Pasti ini ada apa dia diperintah atau mau mengganggu isu-isu ini, kami serahkan pada polisi.
jangan lupa like share dan subscribe ya